Annisa Pohan, istri calon gubernur DKI Jakarta Agus Harimurti Yudhoyono, mengaku percaya dengan kemampuan suaminya dalam debat terbuka kedua yang digelar 27 Januari.
Anissa juga mengaku akan ikut hadir menyaksikan jalannya debat kedua yang diprakarsai oleh KPU DKI Jakarta ini.
Hal ini disampaikan menantu Presiden RI ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono usai mengunjungi tenda pengungsian warga korban kebakaran di Daan Mogot, Jakarta Barat, Kamis pagi.
Menurut Anissa, selain dukungan doa bagi Agus dan Silvi, dirinya telah yakin dengan kemampuan teknik komunikasi suaminya menghadapi debat terbuka kedua nanti.
Saya yakin suami saya sudah sangat baik performance-nya.
Jadi saya percayakan saja dengan apa adanya Mas Agus, tidak perlu dibuat-buat. Apa adanya Mas Agus cara berkomunikasi seperti itu, ya memang seperti itu.
Karena kan Mas Agus hadir di sini untuk menjadi dirinya sendiri.
Bukan untuk menjadi orang lain yang dibuat-buat oleh seseorang.
Gitu. Jadi ya saya sih lebih banyak percaya bahwa Mas Agus sudah memiliki skill komunikasi yang baik. Gitu.
Ya, jelang debat jilid 2, pasangan nomor urut 2 Basuki Djarot mengaku tidak melakukan simulasi seperti yang dilakukan pasangan kandidat lainnya.
Basuki pun sempat menyindir kandidat yang dinilai saat debat pertama hanya sekedar menghafal.
Calon Gubernur DKI petahana Basuki Cahayapurnama juga tidak melakukan pembagian tugas dengan Jarod saat debat nanti.
Pasalnya ia hanya tinggal memaparkan program yang telah dijalankannya bersama Jarod.
Ahok pun tidak mempermasalahkan perbedaan format debat pertama dengan kedua.
Salah satunya adalah diperpanjangnya waktu debat.
Kita nggak pernah simulasi debat.
Kami nggak pernah membuat simulasi debat, kenapa?
Karena kami berdua kan memang kerjain.
Jadi kami nggak perlu nutupin.
Kita mah nggak ada bagi-bagi tugas.
Kalau lagi malas jawab, suruh.
kalau lagi malas jawab kita menutup
kalau lagi malas jawab kita menutup

kalau lagi malas jawab kita menutup
Makin perpanjang makin bagus, supaya kan lebih tajam menggali apa yang kita kerjakan.
Terus kalau makin panjang, hafalannya makin susah loh.
Sementara menuju debat kedua calon gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta, pasangan calon nomor urut 3 Anies Sandi.
Mempersiapkan diri dengan meninjau kembali data-data terkait tata kota dan birokrasi di DKI Jakarta.
Terkait tema debat besok, Anies akan mengedepankan konsep peremajaan.

Jenjang karir pasti, suasana kerja positif, serta reward dan punishment sebagai dasar reformasi birokrasi.
Yang terpenting, Anies berharap pihak yang terlibat debat besok.
Baik moderator maupun panelis dapat menjaga integritas dan tetap netral.
Masa lalu bisa dekat dengan siapa saja.
Tapi kalau hari-hari ini memang membantu salah satu, lebih baik mundur sekarang.
kalau memang ada yang membantu lebih baik mundur sekarang
Kalau memang ada yang membantu salah satu.
Tim mundur sekarang.
Daripada ketahuan di kemudian hari.
Di hari ini nggak ada yang bisa disembunyikan.
Jadi kalau memang Anda membantu salah satu, jangan dipaksakan.
Nanti ketahuan, kalau ketahuan malah repot.